Ya, salah satu hal yang digadang-gadang dalam pemerintahan Jokowi JK pada kali ini, apalagi besok adalah 2 tahun ya pemerintahan Jokowi JK, di antaranya adalah pembangunan infrastruktur.
Salah satunya tentu Jakarta Mass Rapid Transit atau MRT. Nah, sejauh ini seperti apakah progres MRT yang memang ini merupakan sebuah proyek mercusuar ya di Jakarta?
Ternyata masih jauh dari kata selesai dan proyek yang awalnya target rampung pada kuartal ketiga di tahun 2018, jadi kira-kira Juli sampai September itu targetnya akan selesai.
Tapi ternyata molor ya, dan bahkan targetnya akhirnya direvisi menjadi tahun 2019. Tentunya ada banyak alasan ya, Prap.
Di antaranya misalnya ada banyak kendala peraturan pemerintah daerah yang berubah dan juga lain-lain sebagainya. Kita akan coba lihat seperti apa informasinya.
Ya, proyek Jakarta MRT awalnya ditargetkan selesai.
Bertepatan dengan pembukaan Asian Games 2018 yang akan digelar di Jakarta dan Palembang, namun sepertinya tidak akan terrealisasi sesuai rencana.
Proses pencairan dana untuk kontraktor sering kali terlambat karena struktur pembiayaan yang cenderung rumit.
Bukan itu saja, proses pembebasan lahan pun hingga kini belum sepenuhnya tuntas.
Pengerjaan proyek transportasi massal ini terhenti di sejumlah titik.
Misal jika Anda tahu pernah lewat jalan ini di daerah Cipete, Jakarta Selatan.
Kemudian juga ada Stasiun Haji Nawi yang
Masih belum dibangun meski jalur MRT ke arah Lebak Bulus sudah tegak berdiri, bahkan sempat terjadi kemacetan ya di sana.
Ada 38 kasus pembebasan lahan hingga kini tengah melalui proses arbitrase di pengadilan.
Begitu ada titik-titik tertentu di lahan ini terbebaskan, saya kira MRT bisa jalan langsung.
Kemudian ada satu, cuma dua hal sebetulnya.
Satu yang berkaitan dengan pembebasan lahan.
Yang kedua berkaitan dengan masalah variation order.
Variation order itu kan terkait dengan masalah eskalasi, price adjustment itu biasa.